Jangan pernah liatin Salma tanpa izin dari gue.
Apalagi sampai gak kedip gitu.
Masa lihat doang gak boleh sih?
Mending lu bantu-bantu apa kek?
Daripada ngeliatin Salma doang.
Bu Ranti, Ibu kenapa, Bu?
Ibu tenang ya.
Ibu sekarang istirahat ya, Bu ya.
liat saja mas ardy
Tenang ya, Bu.

Mas Ardi. Kalau kamu nggak mau ninggalin.
Jauh dari kamu.
Apaan sih lo?
Jangan pernah liatin Salma tanpa izin dari gue.
Apalagi sampai gak kedip gitu.
Masa lihat doang gak boleh sih?
Gak boleh, minggir ah.
Mending lu bantu-bantu apa kek daripada ngeliatin Salma doang.
Masih kurang juga?
Makanya lu jangan deket-deketin Salma.
Karena gue dapat amanat dari mamanya Salma.
Biar lo gak bisa deket-deket sama Salma, lo ngerti gak sih?
Nah, Jawane ya.
Kacangin gue.
Gue lupa ada dia di sini.
Gue datang sini buat bantuin.
Kaldu masuk kan tuh?
Gue gak disenyumin lagi.
Eh, Kak Budi?
Kak Budi, ada apa?
Kok Kak Budi nyuruh aku ke sini?
Sebenarnya nggak ada apa-apa, Mak.
Kita cuma mau ngajak lu buat seru-seruan di sini.
Afifah Rahma.
Ya ampun, gue seneng banget kalian ada di sini juga.
Eh, ada yang bisa kita berdua bantu nggak?
Persiapan buat penembakan Rahma udah selesai.
Rencana siap dijalankan.
Udah gemeter nih.
Pokoknyo aman terkendali.
Flash disk Sambo nih. Iyo. Baik. Waalaikumsalam.
Inda apa-apa, inda apa-apa. Lain kali kalau main, boleh main, tapi hati-hati, yo. Iya. Coba anak ini.
Selamat siang teman-teman dan adik-adikku yang tersayang.
Tambah Pak Rudi yang terhormat, izinkan saya untuk membawakan sebuah lagu termanis teruntuk Rahma yang manis.
Mimpi apaan lo semalam? Dinyanyiin begini sama Robby.
Jadi dari tadi yang nyanyi bukan Robi.
Tapi Kak Adit.
Buat aku, Kak.
Lagu itu tentang perasaan gue ke lu, Mak.
Lagunya bagus kok, Kak.
Sampai sekarang aku cuma anggap kakak sebagai kakak kelas aku aja.
Aku gak ada perasaan apa-apa sama Kak Adit.
Lo udah mau jawab jujur.
Gue juga seneng.
Gue udah ngungkapin perasaan gue ke lo.
Gue juga udah tahu tentang perasaan lu ke gue.
Agak nyelekit dikit hati gue.
Kalau dia jodoh lo.
Rahma pasti gak bakal jauh-jauh dari lo, Din.
Percaya sama gue.
Tenang aja, masih ada kesempatan lain kok.
Ya kak, siang malam gue bakal doain lu terus.
Biar lu bisa dapet jodoh yang 11-12 kayak si Rahma.
Sabar ya, men.
Itu kamu, Nak, udah pulang sekolah.
Daniel, kamu udah pulang, Nak?